Madinah hari Minggu esok. Rencananya hari ini sebanyak 5 kloter jemaah calon haji akan tiba di embarkasi Haji Sukolilo, Surabaya. Kelima kloter berasal dari Kabupaten Bojonegoro dan Kabupaten Lamongan.
Sehingga jumlah calon jemaah haji yang akan tiba hari ini.
Di embarkasi haji sebanyak 1.680 orang.
Informasi selengkapnya, Saudara, terkait persiapan keberangkatan.
Haji Kloter 1 Embarkasi Surabaya, Jawa Timur.
Kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Kika Madona di sana.
Jadi dikonfirmasi untuk kloter 1.
Ada berapa jemaah haji yang akan diberangkatkan?
Dan kapan akan berangkat?
Ya, Sri dan juga saudara, jadi untuk kloter pertama atau kloter 1 yang akan berangkat.
Dari Embarkasi Haji Sukolilo Surabaya besok pagi.
Yaitu sebanyak 366 jemaah calon haji asal Bojonegoro, Jawa Timur.
Kloter pertama atau kloter 1 sudah tiba di embarkasi Haji Sukolilo Surabaya.
Yang mana kedatangan mereka ini diantar dengan menggunakan
8 armada bus ke Embarkasi Haji Sukolilo Surabaya.
Jemaah calon haji yang tiba di embarkasi Haji Sukolilo Surabaya.
Langsung dibawa atau diantar ke Holmina.
Untuk dilakukan serangkaian pemeriksaan di sana.
Untuk jemaah calon haji kloter pertama 366 orang hari ini sedang.
Atau saat ini sedang melakukan pemeriksaan.
Baik itu pemeriksaan dokumen atau pemberkasan maupun pemeriksaan kesehatan.
Untuk pemeriksaan kesehatan ada sejumlah poin yang juga kemudian.
Nantinya akan diperiksa kepada para jemaah calon haji.
Di antaranya adalah tanda vital, lalu juga ada screening resiko tinggi.
Seperti penyakit menular, lalu kemudian ada pemeriksaan kesehatan.
Seperti misalnya kehamilan dan juga hipertensi.
Jika ditemukan adanya kehamilan pada jemaah calon haji.
Ataupun mungkin hipertensi terhadap jemaah calon haji.
Maka nantinya akan dilakukan pemeriksaan lebih lanjut.
Untuk menentukan apakah jemaah calon haji tersebut.
Memerlukan dokter spesialis atau seperti apa nantinya.
Yang jelas untuk pemeriksaan jemaah calon haji ini saat ini sedang bersiaga.
Atau standby sejumlah rumah sakit.
Baik itu rumah sakit haji yang terletak dekat dari embarkasi Haji Sukolilo Surabaya.
Maupun rumah sakit-rumah sakit lain yang ada di kota Surabaya saat ini bersiaga.
Untuk kemudian jika ada jemaah calon haji.
Yang juga kemudian mendapatkan atau membutuhkan perawatan.
Selain itu, pemeriksaan kesehatan ini juga meliputi pemeriksaan.
Penambahan vaksinasi seperti misalnya status sertifikat vaksin internasional.
Yang meliputi polio dan juga meningitis.
Wilayah Jawa Timur dan juga Jawa Tengah.
Wajib jemaah calon hajinya mendapatkan vaksinasi polio.
Sehingga hal itu yang juga kemudian akan dipastikan hari ini.
Terhadap para jemaah calon haji yang diperiksa kesehatannya.
Sementara itu untuk pemeriksaan dokumen yang juga kemudian.
Akan berlangsung hari ini meliputi visa dan juga perlengkapan.
Pemeriksaan dokumen yang dilakukan di Asrama Haji Sukolilo Surabaya.
Tahun ini berbeda jika dibandingkan dengan pelaksanaan haji.
Jadi untuk pemeriksaan kelengkapan dokumen seperti misalnya visa dan lain sebagainya.
Ini membutuhkan tambahan waktu 4 jam.
Karena tahun ini ada layanan yang namanya fast track.
Jadi jamaah calon haji akan diperiksa kelengkapan seperti visa dan lain-lain. Ini.
Pemeriksaan akan dilakukan di Asrama Haji Embarkasi Sukolilo, Surabaya.
Jam waktu tambahan yang juga kemudian dibutuhkan.
Sehingga harapannya para jemaah calon haji yang sudah kemudian diperiksa ini.
Kelengkapan dokumennya nantinya saat tiba di Madinah.
Bisa langsung melaksanakan rangkaian pelaksanaan ibadah haji.
Jadi layanan fast track ini untuk memudahkan pemeriksaan dokumen-dokumen.
Atau kelengkapan-kelengkapan dokumen dari para jemaah calon haji.
Saat berada di tanah air yang nantinya diharapkan bisa memudahkan.
Bagi para jemaah calon haji saat berada di Madinah.
Jam diperlukan sehingga untuk kloter pertama yang rencananya akan berangkat.
Besok pagi pada pukul 5.50 waktu Indonesia bagian Barat.
Kloter pertama akan berangkat besok pagi pada pukul 5.50 waktu Indonesia bagian Barat.
Sementara untuk hari ini secara keseluruhan akan ada 5 kloter.
Yang akan tiba di embarkasi Haji Sukolilo Surabaya.
Dari Bojonegoro dan juga Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Ya, lalu Anda tadi menyebutkan memang ada sejumlah pemeriksaan.
Yang akan dijalani oleh jemaah calon haji.
Mulai dari pemeriksaan berkas atau dokumen.
Kemudian juga pemeriksaan kesehatan termasuk juga vaksinasi.
Lalu apakah Anda sudah mendapat konfirmasi atau data terkini?
Terkait jemaah calon haji yang ini akan berangkat.
Pemeriksaan masih berlangsung, Astri dan juga saudara.
Sampai dengan saat ini kami masih belum mendapatkan konfirmasi.
Berapa jumlah jemaah calon haji yang juga kemudian gagal berangkat.
Atau kemudian harus diundur ke kloter berikutnya.
Dikarenakan kendala-kendala seperti misalnya kesehatan.
Ataupun kendala-kendala lainnya seperti misalnya dokumen.
Namun harapannya, besar harapan untuk kloter pertama dan juga selanjutnya.
Ini bisa berangkat sesuai dengan waktu yang sudah ditentukan.
Bahwa hari ini kloter pertama jemaah calon haji.
Yang juga kemudian akan tiba di Embarkasi Haji Sukolilo Surabaya.
Yaitu kloter 1 sampai dengan kloter 5.
Rombongan dari Bojonegoro dan juga Lamongan.
Untuk pemberangkatan jemaah calon haji dari kloter 1 dan juga kloter 5 ini.
Ini akan mulai dilakukan pada hari Minggu besok.
Mulai dari pukul 5.50 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan diprediksi akan tiba di Tanah Suci atau di Madinah.
Pada pukul 14 waktu setempat.
Sementara itu, saudara, jika melihat dari secara keseluruhan Jawa Timur,
Memang jemaah calon haji pada pelaksanaan tahun ini.
Paling banyak dibandingkan dengan provinsi-provinsi lainnya.
Kami mencatat data dari Kementerian Agama bahwa jumlah jemaah calon haji.
Yang berangkat dari embarkasi Haji Sukolilo, Jawa Timur.
Dari wilayah Jawa Timur dan juga sekitarnya.
Ini sebanyak 37 ribu jemaah calon haji.
Jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Artinya naik jumlah jemaah calon haji dari tahun sebelumnya.
Sebanyak 2.000 orang jemaah calon haji.
Sementara untuk kloternya ini terbagi dalam 106 kloter.
Yang akan mulai diberangkatkan pada hari Minggu besok.
Ya, pemeriksaan masih berlangsung terkait dengan pemeriksaan dokumen.
Dan juga pemeriksaan kesehatan para jemaah calon haji.
Kriteria atau persyaratan akan berangkat besok.
Dimulai dari pukul 5.50 waktu Indonesia Barat.
Kika Madona dari Surabaya, Jawa Timur.